Kamu kenapa nggak bilang Daddy? Bangun, sayang. Kenapa sayang?
Kamu kenapa nggak bilang Daddy?
Butuh apa-apa bilang Daddy.
Tadi aku mau ke toilet deh.
Terus pas aku berdiri tiba-tiba.
Kalaupun bokapnya Mel bakal ngancurin hidup gue.
Atas apa yang gue lakuin ke Mel.
Sekarang gue udah ngerasa terhibur.
Karena bisa lihat lo ketawa, usus goreng.
Karena cuman ketawa lo.
Sama masalah-masalah gue.
Bahkan gue rela.
Harus bertingkah konyol dan bodoh.
Cuman buat ngeliat lo ketawa.
Usus goreng khawatir banget ya sama gue.
Ngadepin masalah yang paling besar kan?
Iya kan, batu bata?
Adalah orang yang paling peduli sama gue.
Bahkan lebih dari papa gue sendiri.
Maafin gue ya, usus goreng.
Gue udah pernah jahat sama lo.
Gue udah pernah nyakitin hati lo.
Mungkin sekarang gue belum bisa nebus kesalahan gue.
Gue akan berusaha bikin lo bahagia.
Gue akan nebus kesalahan gue ke lo.
Maafin gue ya, usus goreng.
Gue udah pernah jahat sama lo.
Tapi lo gak perlu khawatir.
Gue baik-baik aja kok.
Seorang usus goreng kan pernah bilang sama gue.
Kalau gue itu.
Harus jadi laki-laki yang pemberani.
Dan gue akan berusaha melakukan itu.
Gue akan berusaha berani untuk bertanggung jawab atas perbuatan gue ke Mel.
Usus goreng gak usah khawatir ya.
Gue seneng denger lo mau tanggung jawab sama Mel.
Walaupun itu artinya.
Gue gak bisa deket lagi sama lo, batu bata.
Kamu kenapa nggak bilang Daddy? Bangun, sayang.
Kamu kenapa nggak bilang Daddy?
Butuh apa-apa bilang Daddy.
Terus pas aku berdiri tiba-tiba aku pusing banget.
Dok, ada apa ini Pak Raymond?
Secara keseluruhan mata baik, Pak.
Hasil tes kemarin juga semua baik, Pak.
Baik-baik gimana, Dok?
Orang jelas-jelas saya gak bisa lihat apa-apa.
Mata saya buta, masa dibilang baik-baik aja sih?
Iya. Takut banget, semuanya gelap. Iya.
Iya ya, nanti dokter periksa lagi ya.
Sudah ya. Dokter, ini gimana sih?
Hasil sama pemeriksaannya kok beda?
Semuanya gelap banget dah.
Baik, saya akan coba periksa lagi.
Ini juga mungkin karena Mel masih shock.
Akibat kecelakaan itu, Pak.
Ingat ya dok, sampai ada kesalahan sama anak saya.
Saya akan tuntut rumah sakit ini.
Dan juga dokter.
Ingat itu. Sabar sayang ya. Ya, nanti diperiksa lagi.

Ya. Ya.
Daddy akan berusaha semaksimal.
Cepat jawab. Hah? Ngaku nggak?
Au.
Aduh, aduh, aduh.
Pangeran di mana aja nggak tahu.
Orang jelas-jelas tadi pangeran sama kamu.
Ya enggak? Ngaku.
Kita beneran gak tahu.
Pangeran di mana, Om? Tadi dia misah dari kita.
Iya, sumpah Om, kita nggak tahu pangeran ada di mana.
Lah, tadi kan Om sendiri yang bilang.
Katanya Om tahu.
Pangeran ada di mana lewat penciuman.
Kenapa nggak Om lacak aja?
Pensiuman. Rambut jagung.
Ya kan Om tadi bilang sendiri, saya kan lurusin aja, Om.
Tangan gue jangan diperes-peres gitu dong.
Pokoknya kalian berdua cari pangeran.
Bawa ke saya pangerannya.
Jadi ya gitu, Bu Nawang.
Karena saya sekarang kepikiran Rizky terus.
Iya, saya bisa ngerasain perasaan Lydia.
Karena kalau Putri pulang telat, saya itu suka was-was.
Apalagi kalau Putri nggak pulang.
Bu, sekarang waktunya minum obat.
Gak bisa ya, gak perlu obat ya.
Saya cuma mau Rizky pulang ke sini.
Saya nggak mau obat.
Gak boleh gitu.
Kalau kamu minum obat kan kamu cepat sehat.
Dan kalau kamu sehat, hati kamu juga lebih tenang.
Jadi kamu bisa selesai masalah ini.
Jadi lebih baik semuanya kan.
Minum obat ya.